Penyerahan si Jamret itu. Pak Haji Muhyiddin, Pak Haji itu bukan nggak diizinin, tapi kan Pak Haji.
Kagak tahu kejadiannya, Pak Haji kagak ngeliat langsung. Lagian korban, saksinya udah pada lengkap lapor polisi.
Jadi Pak Haji nggak perlu lagi ke kantor polisi. Ya, sebagai sesepuh kampung sini gimana? Harusnya.
Gua dilibatin dong sebagai penengah. Yang udah-udah mah bukannya nengahin masalah, malah bikin tambah.
Bermasalah. Udah deh, Bang, kagak diribetin itu artinya ngentengin abang. Jadi nggak usah repot-repot.
Ke kantor polisi. Alah, itu alasan nggak masuk akal. Padahal yang sebenarnya.
Enggak, mau ketemu Yayang Atika. Oh, Kak Atikanya lagi tidur, Om. Tidur? Bangunin dong, bilangin ini masalah hati.
Baik, baik, baik. Ya udah, Lela bangunin dulu ya. Makasih ya. Kak Atika. Masih tidur aja. Kak. Ketika. Ketika. Kak, bangun, Kak.
Kak dicariin tuh. Ketika. Kak, bangun. Aduh, Lela. Lu kurang ajar banget sih. Orang lagi tidur pakai di.
Bangunan. Bangunan? Bangunin kali, Kak. Emangnya kuli bangunan apa? Ayo bangun, Kak. Bangun.
Aduh. Bangun, hitungin tuh. Kurang ajar banget sih Lola. Gue tuh lagi ngimpi asik. Aduh.
Mimpi Mas Rahmadi nih. Ah, baru mau dikasih kembang Mas Rahmadi. Gara-gara lu bangunin tuh. Jadi kagak jadi dah.
Buyar mimpi gua. Ah, kacrut loh. Nah, kebetulan ada orang yang lagi bawain bunga buat kakak.
Dia udah nungguin di teras tuh. Ayo bangun, ayo. Ya Allah, Mas Rahmadi. Ya Allah, kita emang sehati Mas Rahmadi.
Baru gua ngimpin lu datang bawa bunga. Ya udah, gua ke sana. Minggir, minggir dong. Aduh, aduh, gua cantik kagak? Hah?
Udah, minggir, minggir, minggir. Aduh, Mas Ramadi, tunggu. I'm coming.
Iya. Ramadi. Aduh. Lela. Iya, Kak. Iya, Kak. Aduh, lu bagaimana sih? Tadi katanya Mas Ramadi yang datang. Apaan ini?
Orang-orangan sawah. Tadi kan. Udah. Jangan begitu dong, Yayang Atika.
Masa orang-orangan sawah emang Yayang hama orang. Ramadi itu punyanya Rumana. Yayang Atika yang.
Bang, biar kagak mubazir. Ini kan ungkapan rasa cinta. Bang Mahmud itu orangnya romantis, romantis dan manis.
Gratis iya lu. Romantis apaan? Denger ya, gue tuh kagak perlu.

itu baru gua demen
Ya, dia kagak tahu. Bentar lagi.
Warisan Bang Mahmud cair.
Duitnya banyak kagak kehitung.
Eh, yang ada ya, warisan lu entu udah dibekuin kayak es no.
Ame si Muhyiddin, ame Maimunah.
Kagak bakalan cair, sampai lu koit juga.
Warisan tetap aja beku.
Kak Tika, nggak boleh kayak gitu.
Udah terima aja bunganya Bang Mahmud.
Kan sayang udah beli mahal-mahal.
Udah lah, Kak, terima aja dulu.
Menghargai namanya tuh.
Lu makan buat lalapan, ye.
Kalau gua sih kagak demen bunga kayak ginian, emang kuntilanak.
Ini kan buat Kartika seharusnya.
Usah buat Dek Lela sayang.
Bang Mahmud juga boleh nyolong tadi pinggir jalan.
Kamu suka bunganya?
Besok abang.
Kirimin bunga yang lebih bagus lagi.
Eh, enggak usah.
Nggak usah bang, mubazir.
Lagian pastikan harga bunganya.
Gak apa-apa, Rum. Yang penting kamu suka.
Lagian harga bunga.
Kan nggak terlalu mahal, Rum.
Lebih baik nggak usah deh, Bang.
Itu dikasih aja sama fakir miskin atau yatim piatu.
Sebenarnya kamu gak suka bunga kiriman abang.
Rum dapat kiriman bunga yang harganya mahal dari abang.
Topan aja nyari uang untuk biaya hidup.
Kok kelihatannya lo gak selera sih?
Apa makanannya nggak enak?
Joni cuman masih kepikiran sama si Topan.
Itu emang udah yang terbaik.
Buat si Topan itu sendiri.
Joni nggak mau kan?
Kalau nanti gedenya.
Atau dididik jadi orang tua.
Dia jadi penjahat.
Dia jadi penjamret.
Nggak mau kan?
Kasih Topan.
Ntar tuanya belangsak hidupnya.
Kayak si Kardun.
Nyusahin orang sekampung.
Semoga apa yang terjadi sama si Topan kali ini.
Bisa bikin dia.
Jadi orang yang lebih berguna nantinya.
Bener tuh apa kata ncing.
Karena setiap perbuatan manusia.
Itu akan diminta.
Mau berbuat baik kek.
Mau berbuat buruk kek.
Pasti akan ada balasannya.
Kamu betul-betul mau resign?
Kalau alasan kamu resign karena
Sikap aku sama kamu yang kasar.
Untuk mendapatkan partner kerja.
Baik seperti kamu itu sulit sekali, Rek.
Aku gak akan.
Besok kita buka.
Puasa lagi.
Kamu mau tahu siapa yang SMS aku?
Nanti malah merusak selera buka puasa kita.
Kamu mau tahu telepon dari siapa?
Lebih baik aku gak tau deh.
Ntar selera makan aku juga hilang.
Tapi untuk yang satu ini.
Kamu harus tahu, Rek.
Karena dari kantor.
Kayaknya kita lembur lagi deh.
Si Topan yang jambret itu.
Saya udah serahin ke polisi.
Terus apa lagi sih?
Yang Pak Haji Muhyiddin mau permasalahkan ke saya?
Ya jelas dong.
Kenapa gua kagak diizinin ikut ke kantor polisi?
Saat penyerahan si Jamret itu.
Pak Haji itu bukan nggak diizinin.
Tapi kan Pak Haji kagak tahu kejadiannya.
Lagian korban, saksinya udah pada lengkap lapor polisi.
Jadi Pak Haji nggak perlu lagi ke kantor polisi.
Ya, sebagai sesepuh kampung sini gimana?
Harusnya gue dilibatin dong sebagai penengah.
Yang udah-udah mah.
Bukannya nengahin masalah, malah bikin tambah ke rumah salah.
Udah deh bang, kagak diribetin itu artinya ngentengin abang.
Jadi nggak usah repot-repot ke kantor polisi.
Alah, itu alasan nggak masuk akal.